Antrean pun semakin padat dan mengular cukup panjang di tiap kolom area buffer motor.
Jadi bagaimana kita nanti mulai sekarang menjadikan air sebagai sebuah wahana untuk mencapai kesejahteraan bersama.